Pencoblosannya satu hari dan penghitungannya pada hari Rabu tanggal 14 Februari.
Kemudian ditingkatkan atau dinaikkan menjadi 2,6 dolar atau sekitar 30 ribu rupiah.
Prioritas yang kami hitung di sini ada beberapa.
Suatu kemuliaan yang lebih kekal.
Jadi ke depannya wisatawan tidak perlu melakukannya secara terpisah.